Sementara itu ada juga video viral di media sosial lainnya yang memperlihatkan pengemudi mobil dimintai uang Rp50.000.
Sempat bikin bukunya, Mbak Tiffany. Saya.